Terus aja nganggap gue temen.
Rafael ini ternyata temannya Andin loh.
Pantesan aku tuh kayak pernah lihat dia di tempat Andin ngajar.
Kamu udah janjian sama temen gak?
Kalau misalkan emang kamu sendirian.
Gimana kalau kamu gabung kita aja?
Saya sendirian sih.
Tadi saya sudah ketemu.
Kita pulang.
Saya tahu saya salah.
Saya akan jelasin semuanya.
Jangan kabur-kaburan lagi, saya cemas.
Kata siapa aku mau kabur?
Siapa yang bilang aku mau kabur?
Ya terus kenapa handphone kamu matiin?
Loh, kan aku lagi konsultasi.
Emang sengaja aku yang formatin.
Tapi sekarang udah aktif kok.
Dan aku mau pulang.
Ya udah bagus.
Enggak, aku gak mau bareng sama kamu, Mas.
Kenapa?
kenapa karena aku gak mau semobil sama suami yang sudah memiliki
yang sudah membohongi istrinya
Mama.
Ini helmnya, Om.
Pelita ya.
Jalan Alamanda nomor 5.
Wajar kalau dia marah.
Karena lagi-lagi gue udah berbohong.
Saya memang masih harus menutupi beberapa hal dari kamu.
setelah di eens tanah
Aku

Aku.
Aku.
Kasih istri saya suruh pakai.
Ini Bu, jasnya Bu, pakai Bu.
Saya nggak pengen kamu masuk angin.
Tolong, ada orang gak?
Saya kekunci di dalam, tolong bukain dong.
Aduh, kenapa kekunci sih?
Tolong, ada orang di luar.
Gak ada orang.
Mas, Mas, tolong bukain pintunya, Mas, saya kekunci di dalam.
Pintunya nggak bisa dibuka.
Iya, ini nggak bisa dibuka, saya juga nggak tahu kenapa.
Ya mbak, saya bantu coba tolong dari luar ya.
Pesanannya sudah semuanya, Mas?
Terima kasih ya.
Makasih, silakan.
Kayaknya ada yang kurang deh.
Harus gua tata lagi biar lebih cantik.
Kayak di film-film romantis gitu kan.
Nah, ini di sini.
Lainnya di sini.
Michi lama banget ya ke toiletnya.
Gue ngerasa kayaknya ada yang aneh deh.
Pas di rumah dia juga tuh katanya make up, dandan, ganti baju juga lama.
Gue jadi khawatir.
Pintunya nggak bisa dibuka, Mbak, dari luar.
Aduh, terus gimana dong?
Pintu ini akan saya dobrak.
Ketinggalan lagi di tas.
mana hape aku ketinggalan aja di tas
Makasih banyak ya.
Ini dari tadi saya udah gedor-gedor tapi nggak ada yang nolongin.
Untung aja ada kamu.
Kamu itu dosen yang ngajar di kampusnya Andin kan?
Kamu temannya Andin ya?
Iya betul, Mbak.
Mbak kenal Andin juga?
Aku kenal sama Andin.
Dan Aldebaran, suaminya Andin itu teman deket aku.
Jadi aku kenal juga sama Andin.
Dunia sempit ya.
Ternyata teman dekat kita suami istri.
Kita udah kenal lama, jadi ya sedekat ini. Memang.
Bener ya.
Gua nunggu lu dari tadi.
Apaan sih kamu?
Aku tuh dari tadi kekunci di toilet.
Aku udah gedor-gedor berkali-kali tapi nggak ada yang nolongin.
Iya, kekunci di dalam.
Aku juga nggak tahu itu kenapa pintunya macet gitu.
Untung aja ada dia.
Lo tuh bener-bener ya, Michi.
Lu tahu gak sih?
Gue tuh bener-bener khawatir sama.
Sampai gue pikir lo pingsan di toilet.
Malah kenal sama cowok kayak begini.
Gak penting banget sih.
Dia ini pacar kamu?
Angga ini teman aku.
Terus aja nganggap gue temen.
Rafael ini ternyata temannya Andin loh.
Pantesan aku tuh kayak pernah lihat dia di tempat Andin ngajar.
Kamu udah janjian sama teman gak?
Kalau misalkan emang kamu sendirian.
Gimana kalau kamu gabung kita aja?
Saya sendirian sih.
Tadi saya sudah ketemu sama teman saya.
Cuma dia udah pulang.
tadi dia udah pulang
Oh enggak, cuman masalahnya tadi pas lagi Iya, boleh.
Aja, nggak apa-apa.
Kan seru juga kalau misalkan kita bisa rame-rame.
Beneran gak apa-apa nih?
Ya enggak lah.
Pakai acara akrab sama Michi lagi.
Michi, lu tau gak sih?
Gue lagi berusaha untuk ngomong serius sama lu dari hati ke hati.